Oke, melalui sambungan Skype bergabung bersama kami Dirjen Aplikasi Informatika Kemenkominfo,
Ada Samuel Abriani Pangerapan, kita sapa langsung Pak Samuel, selamat malam.
Pak Samuel, banyak orang yang kemudian mengapresiasi apa yang sudah dilakukan oleh Kemkominfo.
Dengan memblokir ada 1.000 situs kalau tidak salah per tahun ini 1.000 situs movie streaming ilegal begitu.
Nah, apa kemudian yang dikerjakan, yang dilakukan selanjutnya untuk menutup celah-celah?
Karena kalau sudah menutup ini tidak menutup kemungkinan ada peluang peluang lain yang bisa dibuka oleh pelaku bisnis seperti ini.
Ya, kita sih ingin bahwa di era digital ini, di era ekonomi kreatif, yang namanya karya cipta itu dihargai.
Kadang-kadang kita kalau di era ekonomi kreatif ini, kadang-kadang kita jadi penonton.
Tapi kadang-kadang kita jadi produser.
Coba kita bayangkan kalau kita memproduksi sesuatu, menciptakan sesuatu, terus di haknya diambil.
Nah, ini kan menjadi
Menutup atau membuat orang enggan untuk menciptakan kembali.
Nah, ini baru langkah awal.
Kami ke depannya juga akan membantu atau memberantas yang namanya musik musik ilegal, streaming musik yang ilegal.
Kenapa? Karena di situ ada hak penciptanya yang harus dilindungi.
Dan kita Indonesia sudah memiliki undang-undang perlindungan hak cipta.
Nah, ini itu ke depannya.
Nah, bagaimana untuk lebih ininya?
Nanti kita akan kerjasama.
Dengan Dirjen Haki, dengan cybercrime untuk ada yang namanya efek jerah. Gitu.
Bagi mereka yang punya kemampuan untuk men-streaming, sekarang inilah peluangnya untuk mendaftarkan.
Daftarkan aja tapi resmi.
Tidak ada syarat yang memberatkan.
Karena saat ini pastinya mendaftarkan aja aplikasinya aman, bayar pajak ya itu.
Yang ini kita lagi membenahi.
Perpajakan kita. Jadi semua yang ditonton, yang digunakan layanannya di Indonesia setelah ini akan bisa kenakan pajak.
Walaupun itu mereka berdomisili di luar.
Pak Samuel, kalau tadi Bapak mengatakan bahwa untuk memberikan efek jerah kepada para produsen di bisnis film streaming atau streaming film ilegal ini.
Kemudian bagaimana memberikan sosialisasi kepada masyarakat, kepada pengunjungnya?
Ada tadi 8 juta pengunjung, Pak.
Bahkan satu bulan.
Gimana kemudian memberikan mereka edukasi supaya tidak menonton bajakan?
Ya itu tadi.
Tadi kan tadi sudah diinfokan bahwa ada bahaya di belakang itu semua.
Karena di dalamnya kemungkinan bisa mengambil data kita atau bisa menanam aplikasi-aplikasi yang membahayakan kita.
Coba kita bayangkan tiba-tiba ada aplikasi.
Di dalam HP kita ada informasi financial.
Terus akun akun financial kita di hack.
Kan ruginya berkali-kali.
Nah, dengan sekarang ini kami membangun untuk menciptakan pemain-pemain yang lebih banyak.
Supaya tadi harganya lebih kompetitif.
Kalau kompetitif nanti rakyat juga akan dimudahkan untuk mendapatkan layanan dengan harga yang terjangkau.
Pak Samuel, berbicara soal harga yang kompetitif.
Apakah sudah dibuat regulasinya mengenai persaingan harga tidak hanya film tapi juga musik streaming di Indonesia?
Kita kan pemerintah kan tidak ini.
Pemerintah tidak mengatur harga yang ada di masyarakat.
Tapi kan makanya yang kita tumbuhkan adalah persaingannya.
Supaya mereka akhirnya mencapai suatu equilibrium baru tentang harga.
Tadi sudah dipaparkan beberapa pemain.
Sudah ada pemain lokal.
Nah, kalau ada yang punya pengetahuan tentang teknologi streaming.
Silakan bergabung, buatlah namanya startup.
Mendaftarkan ke Kominfo.
Dapat hak siarnya dari pemilik haki.
Mempunyai cara perhitungan pembagiannya.
Nah, ini kan menjadi satu bisnis baru.
Nah, juga ini dengan adanya kita melakukan penutupan penutupan.
Ini nanti akan menumbuhkan industri film kita.
Nah, nanti kalau nanti dengan demikian.
Ada market-market di daerah-daerah.
Saya lihat keliling di Indonesia.
TV apa bioskop kita itu masih sedikit.
Ini perlu dikembangkan.
Karena sekarang mulai banyak film-film Indonesia.
Khususnya nanti bioskop-bioskop yang memutarkan film film Indonesia.
Ini juga adalah peluang.
Dengan kita menata kembali industrinya.
Ini akan membuka peluang bisnis yang baru.
Besar.
Bagi masyarakat juga bisa menikmatin.
Ala apa namanya film-film di daerahnya.
Karena kalau saya menonton film itu masih tetap bagus.
Lebih menyenangkan kan.
Tapi Pak Samuel, sejujurnya untuk memberantas pembajakan.
Kita fokus dulu terhadap film dan juga musik.
Butuh waktu berapa lama sebetulnya pembajakan?
Secara online ini diberantas melalui Kemenkominfo?
Jadi kalau kita lihat kemarin itu waktu awalnya.
Ini kita lagi mau ngecek lagi.
Dengan adanya penutupan penutupan ini berapa penurunannya.
Karena kita lihat ada penurunan memang.
Dan saya kita berterima kasih juga akhirnya Indo SSI.
Juga secara sadar menutup layanannya.
Itu adalah membantu industri kreatif kita.
Dan mungkin juga kreatif dunia gitu.
Jadi ayo kita berbisnis.
Tapi berbisnis secara legal.
Karena sekarang tidak lagi susah kok berbisnis di Indonesia.
Karena apalagi terkait aplikasi ya.
Aplikasi cuma perlu mendaftarkan ke Kominfo.
Dan syaratannya sudah kita infokan.
Apa aja yang perlu dilengkapi.
Jadi Kemenkominfo sekarang terus bekerja keras untuk men-trigger teman-teman.
Yang bekerja di industri ilegal ini.
Khususnya movie streaming.
Untuk yuk kita bisnis sehat bareng bareng begitu ya Pak.
Mungkin ada tambahan satu lagi.
Jadi selain tadi film, video, musik.
Buku juga ini kita juga ingin bekerja sama.
Dengan asosiasi penerbit.
Supaya kita sudah mulai ada laporan.
Para penulis itu komplain bahwa buku-bukunya juga di hack gitu loh.
Mereka cetak sendiri.
Nah, ini kita tolonglah kita semua ini berbisnis secara baik.
Jadi kita akan menangani hal hal ini yang terkait HAKI.
Jadi film, video, musik, buku.
Itu juga kita akan tangani.
Terima kasih Dirjen Aplikasi Informatika Kemenkominfo.
Pak Samuel Abriadi Pangerapan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.